Kita akan lihat bagaimana keramaian, keseruan, antusiasme dari suasana pendukung Timnas Indonesia melawan Irak malam ini. Para penonton sudah
Langsung saja saya sapa, ada Koordinator Fans Garuda Qatar, Mas Afif Umar, dan juga ada WNI di Qatar, Niketut Widiawati.
Dan juga ada Mas Suratmin Pamungkas yang berada di Stadion Abdullah bin Khalifa, Doha, Qatar, saudara.
Kita sapa dulu ini. Selamat malam, Mas Afif.
Mas Afif yang ada di sebelah kiri layar kaca Anda, saudara, yang nampaknya sudah berada di dalam stadion ya.
Mas Afif, wah di belakang nampaknya udah seru banget nih Mas Afif.
Boleh diceritakan dong Mas Afif keseruannya gimana di sana? Nah, itu.
Masih ada sedikit gangguan audio, tapi kalau kita lihat dari visual yang ditampilkan oleh Mas Afif,
Ini sudah berada di dalam Stadion Abdullah bin Khalifa Qatar dan wah, lihat ini saudara.
Langsung dari Doha, Qatar, Mas Afif memberikan visual terkini bagaimana laga belum dimulai, namun supporter dari Indonesia ini sudah luar biasa semangatnya.
Nampaknya mereka terus menyuarakan yel-yelnya, kemudian terus mengibarkan bendera merah putih.
Sedang dilakukan latihan ya antara masing-masing timnas, baik timnas Indonesia maupun timnas dari Irak gitu.
Atau tidak hanya Mas Afif ya yang berada di dalam Stadion Abdullah bin Khalifa, tapi ada juga Pak Suratmi nih yang juga berada di sisi lain di Stadion Abdullah bin Khalifa Doha, Qatar.
Salam olahraga, Pak Suratmin.
Nah, ini nih suara Pak Suratmin sudah terdengar.
Pak Suratmin sudah berada di dalam Stadion Abdullah bin Khalifa.
Suasananya di sana seperti apa sekarang?
Dan di tadi kebetulan saya dengan grupnya Qatar, apa namanya itu Garuda Qatar.
Itu di sana yang di lapangan itu sedang ada latihan begitu?
Biasanya kan kalau sebelum main itu kan mereka pemanasan dulu.
Jadi sebelum kick off itu mereka partan dulu.
Supaya terbiasa dengan lapangannya gitu.
Pak Suratmin, itu di sana ini kan tiketnya udah sold out ya.
Ini didominasi oleh pendukung timnas?
Kalau orang Irak biasanya kaos putih dan warna ada tidak warna hijau.
Hampir di sini jarang sekali dilihat.
Tadi saya lihat di luar ada sebagian itu sedikit sekali.
Yang kecil itu sedikit.
Nah, itu orang Irak.
Jadi stadion Pak Suratmin?
Lebih susah dari tiket final.
Berarti Stadion Khalifa ini penuh ya dengan pendukung dari timnas Garuda Muda.
Sejak awal timnas main ini juga sudah mengikuti ya.
Sampai akhirnya masuk ke laga perebutan posisi ketiga ini ya, Pak Suratmo.
Kebetulan lihatnya hanya di semifinal.
Karena sebelumnya saya lagi liburan di Indonesia.
Tapi waktu Piala Asia saya ikut nonton semua itu.
Di sana antusiasmenya luar biasa di stadion.
Abdullah bin Khalifa ini kondisinya ini memang mayoritas dari warga negara Indonesia yang memang sudah menetap di sana.
Atau ada juga yang memang yang tinggal di Indonesia jauh-jauh datang ke Doha untuk menyaksikan pertandingan ini?
Sebagian ada itu yang kemarin kan kita pesen tiket itu ada yang dari Indonesia memang bilang kami perlu tiket misalnya katakan 12 orang.
Ada juga yang datang dari kayak Bahrain.
Bahrain atau dari Saudi, Emirat Arab, Kuwait itu pada datang ke sini.
Pak Suratmin, melihat laga malam ini nanti diprediksinya seperti apa nih Pak Suratmin?
Saya berharap sih Indonesia menang tentu saja ya.
Jadi kalau saya sebenarnya yang pertama waktu penyisian grup itu.
Sama sekali saya tidak menyangka bahwa Indonesia akan lolos.
Tapi setelah saya melihat beberapa pertandingan ini, jadi kemajuan tim nasional itu kelihatan sekali gitu.
Jadi dari segi apa ya?
Dari segi teknis, dari strategi.
Mungkin pengaruh dari pelatih Shin Tae-yong sangat sangat besar gitu.
Jadi keputusan untuk memperpanjang kontraknya itu sangat tepat.
Harapan kita bersama ya, Pak Suratmin dan juga semua pendukung supporter Garuda Muda di sana bahwa Indonesia akan meraih kemenangan dalam laga melawan Irak pada malam hari ini.
Nanti kita akan update lagi ya ke Pak Suratmin bagaimana berlangsungnya laga dan kita berharap nanti akan menang begitu ya.
Sehingga kita bisa melihat bagaimana euforia kemenangan, merayakan kemenangan dari Indonesia di Piala Asia U23 ini.
Terima kasih Pak Suratmin.
Dan juga Pak Afif yang telah memberikan gambar terkini bagaimana situasi di Stadion Abdullah bin Khalifah Doha, Qatar.
Keseruan para supporter Garuda Muda jelang pertandingan antara Indonesia versus Irak, saudara.